Pok ngeliat ojak nggak?
Baru aja pergi.
Eh, kenapa kau cari-cari si Ojak?
Saya ada bisnis sama ojak dan ini sifatnya sangat rahasia.
Kena bakwan, Bang.
Ngapa bakwan gua disalahin?
Lu kalau abang bilangin ngebantah mulu.
Hehehe, bener dah tebakan gua.
Lu berdua lagi pada berantem ya?
Oh, jadi namanya Ojak.
Terus rumahnya di mana?
Kalau jawaban yang itu butuh satu gelas es dawet lagi, cuy.
Udah deh kalau gitu nggak jadi.
Ini gigi masih sakit aja.
Redakan pakai es dawet aku aja, cuy.
Malah tambah sakit, John, John.
Namanya juga orang dagang, cuy.
Ya elah, masa urusan tempe goreng aja bikin berantem? Kagak keren.
Ini bukan masalah tempe goreng, Be.
Tapi masalah variasi tempe.
Kalau mau masak variasi tempe butuh duit.
Malah pada ribut.
Lo keluar dah.
Jak, lu keluar, ademin pikiran lu.
Lo ke dapur dah, sono.
Ngadepin pikiran juga, Be.
Jadi Mas nungguin si Ojak.
Saya mau nanya, apa dia mau jual motornya apa enggak?
Kalau gitu, mari saya antar ke rumahnya.
Mas, mas, jangan jadi harus buru-buru ke kantor.
Ah, Mas punya nomor teleponnya Bang Rojak gak?
Dia berdusta, cuy.
Aku punya kok nomornya Ojak.
Tapi beli dua gelas es dawet aku.
Jadi begini, Cak. Kalau nanti transaksi itu jadi, aku mesti dapat bagian.
Assalamualaikum, Potati.
Pok, ojak mana ya?
Maaf ya, saya nggak tahu.
Ya tapi kan, Pok, Bang.
Itu motor kan peninggalan.
Mau dibayarin berapa juga kagak bakalan saya jual.
Udah. Ini, Pok.
Mau ke mana lu, Jak?
Si Ojak itu kan tukang ojek.
Ya kalau dia tak bawa penumpang, pasti dia ke pangkalan untuk mangkal lah.
Beh.
Gue nunggu lama.
Lama nggak pulang juga. Udah.
Salam. Itu dulu. Sayang kalau kagak habis. Gua dua ya.
Si Pur. Pur. Bang. Kopi, kopi. Iya, Bang. Pok ngeliat ojak nggak? Baru aja pergi. Ke mana? Kenapa kau
Cari-cari si Ojak? Saya ada bisnis sama Ojak dan ini sifatnya sangat rahasia.
Rasakan kau. Kena karma kau. Kena bakwan, Bang.
Bakwan gua disalahin.
Tadi dicariin sama cowok ganteng, cuy. Eh, maksud lo apa ada cowok ganteng nyariin gua? Kok marah?
Cuy, aku kan cuma ngasih tahu. Ya tapi nggak usah ngejelasin cowok gantengnya. Emang kenapa,
Cuy. Iya kan gue jadi... Ah, udahlah. Lu mau nanya apaan sih? Tadi dicariin sama cowok ganteng. Emang kenapa nyariin?
Motor gua. Es dawet aku dulu segelas, baru nanti aku kasih tahu.
John, lu katanya mau bikinin gue es dawet, malah mau nelpon lagi. Siapa yang mau nelpon, cuy? Mau update status. Satu.
Orang cupu tak bisa menolak es dawet manisnya Bang John Cemungut. WK WK WK. Jadi Bang Patar udah
Ketemu sama calon pembeli motornya Ojak. Pur.
Aku bukan saja ketemu sama dia, tapi akulah orang yang pertama kali ketemu sama dia. Jadi, kalau motor
Si Ojak itu laku terjual, akulah orang yang berhak mendapat komisinya. Berapa semuanya, Pok? 10.000 pas.
Kok 10.000? Kan cuma kopi satu sama bakwan satu. Kan lu bilang semua, ya termasuk punya Bang Patar juga.
Terima kasih banyak, Pur. Wah, sungguh dermawan kali kau. Kalau begitu, nambah satu aku ya. Mun, tambah.
Udah lah, kembung. Dan lo nyatet nomor telepon tuh orang nggak? Ya enggak lah. Begitu aku kasih nomor.
Handphone kamu ke dia, dia langsung cabut.
Ojek, Bang. Iya, Bang. Ayo. Rawa Bebek 8. Oke, yuk. Weh, cuy, belum bayar. Ntar. Bang.